Presiden Joko Widodo belum mau menandatangani revisi Undang-Undang MPR, DPR, DPD, dan DPRD atau MD3 yang disahkan dalam sidang paripurna DPR 12 Februari lalu.
Menurut Menkumham Yasona Lauli, Jokowi kaget terhadap sejumlah pasal dalam revisi Undang-Undang MD3.
Hal ini menimbulkan pertanyaan karena Undang-Undang MD3 merupakan produk bersama yang dibahas oleh DPR dan pemerintah.
Kendati telah disetujui oleh pemerintah serta DPR, Presiden Joko Widodo hingga Rabu lalu mengaku belum menandatangani revisi Undang-Undang tentang MPR, DPR, DPRD, dan DPD atau MD3.
Jokowi beralasan belum menandatangani karena masih mengkaji hasil revisi Undang-Undang MD3.
Tapi sampai saat ini memang sudah di meja saya dan belum saya tanda tangani.
Sampai saat ini belum saya tanda tangani.
Karena saya ingin agar ada kajian-kajian apakah perlu tanda tangan atau tidak.
Hal ini menimbulkan pertanyaan karena Undang-Undang MD3 merupakan produk bersama yang dibahas DPR dan pemerintah.
Apalagi menurut Menkumham Yasona Lauli, Presiden Jokowi terkejut dengan sejumlah pasal dalam revisi UU MD3 yang disahkan DPR Senin 12 Februari lalu. Yaitu pembicaraan hukum bisa ditegakkan yaitu Heru Redaksi Wilayah Pertanian Pemerintah.
Presiden cukup kaget juga, makanya saya jelaskan.
Beliau ya masih menganalisis ini.
Dari apa yang disampaikan belum menandatangani dan kemungkinan dan tidak akan menandatangani.
Menkumham Yasuna Lauli mengaku tak melaporkan dinamika pembahasan UU MD3 kepada Presiden Jokowi.
Presiden sendiri ketika pada saat pembahasan, Presiden sama sekali tidak mengetahui. Tidak.
Saya kan belum menyampaikan karena dinamikanya apa.
Ini baru saya laporin ke Bapak Presiden.
Jadi beliau tidak aware sama sekali dan saya tidak laporkan sama sekali.
Dan waktu itu kan perdebatannya sangat kencang karena ada keinginan pada waktu itu pelantikan pada masa sidang yang lalu.
Ada keinginan itu.
Maka kita putuskan segera dengan pikiran saya akan menyampaikan kepada argumentasi.
Dikutip dari Kompas.com, pengamat politik dari Lingkar Madani Ray Rangkuti menilai
Menteri Hukum dan HAM Yasona Lauli.
Telah melakukan kesalahan fatal karena tidak melaporkan dinamika pembahasan UU MD3 kepada Presiden Jokowi.
Undang-Undang MD3 akan tetap sah meskipun tidak ditandatangi Presiden Jokowi.
Sesuai dengan aturan dalam pasal 20 ayat 5 Undang-Undang Dasar 45 dan pasal 73 Undang-Undang Nomor 12 Tahun 2009.
Tentang pembentukan peraturan perundang-undangan.
Andri Setiawan, CNN Indonesia.
Tepatkah langkah Presiden menyatakan menolak tanda tangan Undang-Undang MD3 meski telah mengirimkan menterinya?
Untuk membahas undang-undang tersebut dengan DPR.
Di satu sisi ada aturan bahwa tanpa tanda tangan presiden, undang-undang itu akan tetap akan berlaku 30 hari ke depan.
Menariknya, meski menolak tanda tangan, Presiden pun tidak mau mengeluarkan Perpu.
Kami mengulasnya malam ini dengan Ifdhal Kasim yang merupakan kantor staf kepresidenan atau KSP.
Kemudian ada Bayu Dwi Anggono, akademisi hukum tata negara.
Yang tergabung dalam Asosiasi Pengajar Hukum Tata Negara.
Dan juga Hendri Satrio yang merupakan akademisi komunikasi politik.
Kita akan lihat terlebih dahulu pendapat dari Mas Bayu Dwi Anggono ketika berbicara tentang aturan hukum tata negara ya.
Karena ini menarik juga, publik menarik.
Ada sebuah pembahasan undang undang.
Di mana wakil undang-undang ini kan dibahas oleh DPR dan juga pemerintah tentu saja.
Pemerintah mengirimkan wakil, DPR juga membahasnya.
Terjadi perdebatan dan sebagainya.
Lalu kemudian disahkan di paripurna.
Tapi menjadi menarik ketika presiden tidak mau tanda tangan.
Secara tata negara seperti apa sih aturannya ini?
Ya, Mas Indra.
Jadi saya ingin memberikan gambaran dulu dalam siklus pembentukan peraturan perundang undangan kita.
Pengesahan itu ada di tahap mana.
Jadi pembentukan sebuah rancangan undang undang itu sebenarnya melalui beberapa tahapan.
Yang pertama adalah perencanaan.
Di mana perencanaan itu tentu tidak akan mungkin ada sebuah pembahasan kalau tidak ada perencanaan.
Perencanaan ini dalam program legislasi nasional.
Disepakati antara DPR bersama dengan Presiden dalam hal ini adalah melalui Menteri Hukum dan Hak Asasi Manusia.
Dalam perencanaan itu sendiri sudah ada kesepakatan antara pemerintah dan DPR akan membahas undang undang tersebut.
Prolegnas kita kan mengenal 5 tahunan sama tahunan.
Artinya masuk dalam perencanaan tahunan itu tentu sudah melalui pembicaraan.
Mana mana RUU yang diprioritaskan dibahas di tahun tertentu ini.
Yang kedua adalah penyusunan.
Ini inisiatif dari DPR, maka yang menyusun adalah Dewan Perwakilan Rakyat.
Barulah kemudian DPR mengirim surat kepada presiden untuk kemudian mengutus menteri menteri dalam tahap pembahasan.
Nah, presiden mengeluarkan surpres.
Di sana akan ditunjuk menteri-menteri yang akan mewakili presiden.
Biasanya menteri-menteri yang terkait dengan bidang RUU itu dan wajib didampingi oleh Menteri Hukum dan Hak Asasi Manusia.
Mereka mewakili sebagai wakil dari presiden.
Bukan bergerak atas nama sendiri.
Pembahasan tingkat satu, tingkat dua.
Ada di situ sudah bisa mulai.
Kalau ada penolakan, pemerintah bisa menyatakan kami nggak setuju terhadap materi materi ini.
Tahap dua paripurna, di situ pun pemerintah bisa menyatakan sikapnya.
Jadi menteri-menteri yang hadir di DPR dalam membahas Undang-Undang MD 3 ini bukan mewakili diri sendiri.
Tetapi sebenarnya mereka mewakili presiden.
Isi surprisenya tepatnya adalah mewakili presiden dalam pembahasan bersama DPR.
Karena pasal 20 ayat 2 Undang-Undang Dasar kita, RUU itu dibahas bersama antara DPR dengan Presiden.
Presiden mewakili itu.
diwakili oleh menteri menteri
Artinya presiden sudah pasti tahu tentang apa yang akan dibahas.
Ketika DPR mengirim surat pasti tahu.
Ada draftnya, kemudian presiden mengirim menteri-menteri untuk membahas melalui surat presiden.
Barulah kemudian setelah pembahasan itu persetujuan di paripurna yang kita sebut pembicaraan tingkat dua.
Di situ disampaikan hasil pembahasan, kemudian fraksi-fraksi menyampaikan pandangan.
Kemudian DPR menyatakan sikap dulu.
Oke, mayoritas DPR, fraksi-fraksi menerima, maka menerima.
Barulah ada pandangan.
Dari presiden diwakili oleh menteri.
Di situ presiden punya opsi sebenarnya untuk mengatakan.
Saya tidak mau menyetujui hasil yang sudah dibahas di tingkat satu tadi.
Masih ada opsi di sana untuk menyatakan setuju atau tidak setuju.
Setelah kemudian disetujui bersama, 7 hari setelah disetujui.
Pimpinan DPR mengirim surat kepada presiden untuk kemudian di sana dilakukan pengesahan.
Pasal 20 ayat 4 Undang Undang Dasar jelas mengatakan bahwa presiden mengesahkan rancangan undang undang.
Yang telah disetujui bersama.
Artinya ini sebuah kewajiban.
Kata disetujui bersama itu ada ya?
Ada di pasal 20 ayat 4.
Artinya ini sebuah kewajiban.
Jika disahkan, barulah kemudian diundangkan oleh Menteri Hukum dan Hak Asasi Manusia.
Hari ini tahapannya adalah tahapan pembahasan, maka sebenarnya berlakulah pasal 20 ayat 4 tadi.
Tapi oke lah, kemudian ada dinamika yang berkembang bahwa DPR kita memang kemudian dalam pembahasan ini.
Ada banyak problem, yaitu pasal pasal yang dianggap oleh publik kemudian ini menjadi anti demokrasi.
Melanggar persamaan di depan hukum, kemudian bertentangan dengan putusan Mahkamah Konstitusi.
Sehingga kemudian presiden menyatakan sikap tidak menandatangani.
Padahal sebenarnya ada tiga opsi yang bisa dilakukan oleh presiden.
Kalau memang tidak mau menyetujui itu ya.
Bukan, setelah proses pengesahan ini, tahap pengesahan ini tiga opsi.
Apa? Presiden segera mengesahkan RUU ini, kemudian sehingga publik bisa menguji ke Mahkamah Konstitusi.
karena yang bisa diuji kmk kan
Bayu, maaf Mas Bayu. Sebelum kita lanjut ke sana ya, supaya clear dulu bolanya ketika.
Pertanyaannya begini, ketika itu sudah ada berapa tahapan tadi, bagaimana seorang presiden bisa kaget?
Karena ada kata kata kaget itu yang menarik.
Kok bisa presiden sampai kaget?
Kaget itu hanya bisa dilakukan kalau sebelumnya tidak mengetahui apa apa kan?
Tapi ini kan ada wakil yang bisa datang dan lain sebagainya.
Jadi prosesnya itu ada tahapan di mana presiden harusnya sudah tahu.
Karena begini, masyarakat sempat termasuk media mungkin sempat agak kecolongan tanda kutip.
Ketika soal Undang Undang md 3 ini tidak terlalu banyak dilirik.
Kecuali hanya soal penambahan.
Kursi pimpinan DPR, MPR dan DPD.
Banyak menduga ini pasal sisipan.
Mungkinkah orang yang menduga pasal sisipan di masyarakat sipil ini?
Presiden bisa layak juga mengatakan ada pasal sisipan nih.
Nggak mungkin harusnya begitu.
Saya pikir istilah kaget itu kurang tepat dalam sistem ketatanegaraan kita.
Ini tentu kalau sampai terlontar betul ini mencerminkan kalau saya katakan.
Kurang baiknya sistem pemerintahan kita, manajemen pemerintahan.
Karena sejak awal ketika DPR menyusun naskah itu dikirim ke presiden.
Sudah mengetahui naskah itu dengan surprise.
Kemudian ada pembicaraan tingkat satu.
Tingkat satu itu pun sudah ada draftnya, pandangan mini fraksi.
Kemudian masing-masing menyampaikan pandangan.
Plus pemerintah pun juga menyampaikan pandangan.
Barulah di tingkat dua.
Bahkan menurut saya ini kan sudah publik sudah membahas lama.
Ketika tingkat satu sudah disetujui, menuju tingkat dua sudah banyak penolakan itu.
Ada ruang beberapa hari itu.
Sebenarnya presiden untuk keberatan terhadap pasal pasal yang dipermasalahkan tadi.
Jadi menurut saya istilah kaget ini menurut saya kurang tepat dalam terminologi pembahasan.
Kecuali publik mungkin terkaget kaget ketika tidak dibuka ruang partisipasi.
Loh, kok ada pasal itu?
Tapi seorang pihak yang ikut membahas sebenarnya tidak mungkin harus mengatakan kaget terhadap isi pembahasan.
Nah, itu kita butuh penjelasan dari istana begitu Pak Ifdal.
Mungkin bisa Anda jelaskan Pak Ifdal, apa yang sebenarnya terjadi ketika Presiden
Menyatakan bahkan lewat akun Twitternya begitu ya, media sosial, mengumumkan ke publik.
Dan disambut luas sebenarnya oleh masyarakat menjadi hal yang baik.
Cuma yang harus ditanyakan betul.
Apakah ini benar presiden tidak tahu sehingga kemudian reaksinya baru sekarang dikeluarkan?
Kalau memang presiden tidak tahu, ini jadi menarik, jadi sorotan yang lain lagi.
Ada apa ini manajemen di dalam istana begitu Pak?
Ya, memang seperti yang tadi dijelaskan ya dalam aturan main pembuatan undang-undang itu.
Tahapan-tahapannya seperti tadi dijelaskan.
Di mana satu undang-undang.
Yang berasal dari inisiatif DPR.
Meskipun sudah ada dalam prolegnasnya ya.
Maka yang punya inisiatif lah yang punya kewenangan untuk menyusun draft.
Nah, baru kemudian dibahas.
Nah, pembahasan oleh pemerintah itu tentu diwakili oleh menteri yang terkait dengan itu.
Dalam hal ini adalah.
Menteri Hukum dan HAM.
Nah, tentu Menteri Hukum dan HAM sebelum dia bersidang di DPR untuk membahas satu undang-undang itu.
Tentu berkonsultasi dulu dengan presiden dan menyampaikan pokok-pokok pandangan terhadap isi dari undang undang tersebut.
Nah, tahapan kan.
Dinamika yang terjadi kan terus berkembang.
Misalnya pada saat undang undang itu disampaikan kepada presiden oleh Menteri Hukum dan HAM.
Dalam bentuk draft yang awal.
Itu penjelasannya bisa saja sifatnya umum dalam arti.
Md 3 ini kan undang undang yang hampir setiap kali apa dirubah ya.
Presiden. Ya, menteri untuk.
Menyampaikan kepada presiden.
Pokok-pokok dari apa secara strukturasi.
Mungkin di tahap awal. Nah, baru masuk ke tahap untuk mulai ada benar tadi ya, ketika pandangan disampaikan, pandangan dari pemerintah terhadap isi draft itu.
Itu bisa disampaikan pandangan pandangan pemerintah terhadap draft yang dibuat itu.
Tapi kemudian nanti kan ada tahap selanjutnya, tahap mulai membahas daftar masalah ya, DIM.
Oke, itu juga harus lapor ke presiden ya?
Nah, di situ kan sudah sifatnya sangat day to day kadang-kadang ya. Nah, itu informasi tidak langsung setiap saat menteri itu melaporkan kepada presiden.
Nah, karena itu dinamika di persidangan itu kan bisa saja.
Pasal baru muncul, ayat baru muncul ketika daftar masalah itu muncul.
Nah, dalam konteks itu muncullah presiden mendapatkan informasi.
Enggak, terkait dengan setelah undang undang ini mendapat pengesahan, kemudian.
Baru mendapat informasi di terakhir.
Mendapatkan respon dari masyarakat yang luas.
Tapi respon masyarakat sudah sejak pembahasan di awal sudah mendapatkan respon.
Tidak, setelah pengesahannya kan mendapat. Jadi sebelum pengesahan itu memang ada diangkat ya.
Karena itu kan ada fraksi yang walk out, ya kan, dua fraksi ya, Nasdem.
P3 dan Nasdem.
Dalam konteks karena saya tidak melihat secara persis pernyataan presiden yang mengatakan kaget itu seperti apa ya.
Jadi intinya presiden tidak mendapatkan informasi detail dari kementerian di saat awal pembahasan draft itu ya?
Terlalu detail enggak, karena memang kan sifatnya itu memberikan informasi secara utuh undang undang itu.
Nanti akan kita lanjutkan lagi setelah jeda berikut, tetaplah bersama kami.
Prime News akan segera kembali.
Baik, tadi sempat disinggung soal kaget bagaimana Presiden Joko Widodo ketika ditanya wartawan begitu tentang.
Yang baru saja disahkan saat itu begitu ya. Presiden tercekat tidak mampu menjawab.
Kita akan hadirkan bagaimana pernyataan Presiden ketika dicegat wartawan.
Dan ditanyakan soal Undang-Undang MD3 ini terutama terkait dengan pasal pemeriksaan anggota DPR.
Yang kalau ingin diperiksa oleh penegak hukum harus mendapatkan izin dari presiden.
Kalau saya melihat.
Itu ada kesan.
Waktu itu memang tidak mengerti betul.
Dan akhirnya seperti terkorelasi.
Ketika memanggil Menteri Hukum dan HAM.
Yasona Lauli menanyakan tentang hal ini.
Dari sisi komunikasi politik.
Bagaimana Anda melihat ini, Bang Hendry Satrio?
Mengirimkan wakil, membahas lama.
Tapi kemudian pada akhirnya.
Tidak mau menyetujui.
Tidak mau menandatangani itu.
Ya, ini komunikasi ini kan jadi masalah legend.
Sebetulnya di rezim Jokowi ini.
Jadi dari awal-awal pemerintahan.
Sering sekali masalah komunikasi ini terjadi.
Mungkin kita masih ingat pada saat.
Ada masalah mobil dinas juga.
Nah, itu kan semuanya terkait dengan.
Nah, ini saya nggak mengerti kenapa ini jadi legend.
Bahkan Presiden Jokowi di setiap kali.
Pidato kenegaraan tahunan itu.
Selalu mengkomunikasikan tentang.
Pentingnya komunikasi dan koordinasi.
Jadi artinya memang ini menjadi masalah pelik gitu ya.
Padahal seharusnya tidak gitu.
Tapi di akhir akhir ini.
Saya sebetulnya salut dengan.
Karena dia mau pasang badan.
Bahwa dia belum laporan.
Jadi pada saat ada reaksi.
Masyarakat cenderung menolak Undang-Undang MD3.
Dan kemudian presiden mengatakan.
Saya tidak akan tanda tangan.
Menteri Yasona pasang badan.
Nah, itu saya terus terang salut.
Di sini sama Menteri Ya, karena Ya, di hilirnya begitu ya.
Karena pada saat itu dia hadir.
Dan saya ingat sekali ada.
Rekan-rekan wartawan yang mengatakan bahwa.
Ini dia ya, ini dia pengesahannya ya.
Rekan-rekan wartawan mengatakan.
Bertanya waktu itu.
Pak, itu gimana Pak? Kok bisa begitu isinya?
Terus Menteri Yasona mengatakan.
Begini, kalau saya tidak salah.
Mudah-mudahan ada rekaman.
Kalau tidak setuju, ke MK saja.
Jadi artinya ada tantangan itu.
Kasian juga nih MK.
Seperti jadi pembersih ya.
kalau misalnya ada yang nggak beres
Suruh bersihnya di MK.
Tapi nggak apa-apa juga lah.
Memang tugasnya itu kan.
tapi pada saat itu kejadian seperti itu
Bukan semangatnya harus begitu.
Membuat undang-undang yang tidak terlalu bagus. Harusnya.
Harusnya kan dibetulin dulu gitu.
Nah, kemudian rupanya.
Reaksi masyarakat juga bertambah.
Gitu ya, bertambah besar.

Artinya saat itu Menteri Yasona pun.
Tidak akan mengira kalau presiden juga akan.
Menolak untuk mengaku kaget dan menolak.
Ya, saya menduganya seperti itu.
Karena pastinya sudah akan ada komunikasi.
Ya, minimal kita berasumsi.
Akan berkomunikasi gitu.
Terus kemudian kalau kemudian apa.
Presiden mengatakan kaget dia belum baca.
Ya kita aja kan sudah lihat.
Sudah sering mendengar itu di media massa.
Sering membaca di media sosial.
Presiden Jokowi adalah orang yang senang sekali membaca gitu.
Nah, pastinya beliau juga sudah tahu.
Pada saat dia kaget.
Pada saat kaget.
Kemudian Menteri Yasona terus terang bersikap satria sekali.
Dia pasang badan untuk presidennya.
Biarin aja saya yang disuruh dipecat gitu ya. Cuma.
Jadi sudah tidak ada pernyataan tentang untuk ajukan ke MK saja begitu?
Sudah berubah itu ya?
Udah berubah gitu.
Makanya dia kemudian menahan itu.
Tapi kan terus kemudian.
Masyarakat ini latah juga belum dijadiin undang-undang.
Banyak juga sudah yang mengajukan ke MK kan.
Bahkan ada satu partai politik baru itu sudah mengajukan juga gitu kan.
Tapi ya sudah, itu mungkin semangat untuk melakukan pembaruan.
Ya keren juga gitu lah untuk pencitraan.
Intinya sebelum ditantangani presiden itu belum berlaku sebagai undang undang ya?
Ya kan tinggal nunggu 30 hari ya Mas ya?
Kalau tanda tangan 30 hari minimal kalau mau ngajuin ke MK itu biar lebih serunya kalau harus jadi undang-undang dulu.
Orang belum jadi undang-undang udah di MK kan.
Nah, terus kemudian.
Saya terus terang.
Seberapa kritis sih kondisi kalau Anda lihat proses komunikasi di internal kepresidenan atau di istana ini ketika
Berulang kali terjadi.
Apakah benar ini kira-kira presiden benar-benar tidak tahu?
Tidak disampaikan oleh menterinya bahwa pasal pasalnya yang akan dibahas itu adalah ini, ini, ini.
Ini yang kemungkinan akan membuat potensi ditolak masyarakat.
dan akan bisa mengaruhi elektoral anda

maksud saya komunikasi itu tidak ada masalahnya
maksud saya komunikasi itu tidak ada masalahnya
maksud saya komunikasi itu tidak ada masalahnya
maksud saya komunikasi itu tidak ada masalahnya

Yakin betul lah pihak istana pasti akan memperbaiki itu.
Tapi dengan terus terusan seperti ini.
Kasian juga gitu Pak Jokowi ya kan.
Di awal pemerintahan beliau sebetulnya sudah kasih hints.
Bagi para kabinetnya, bagi para pembantunya bahwa.
Jadi tolong kasih tahu dong.
saya tidak membaca apa yang saya tantangkan ini
Kasih tahu saya.
Apa yang isi ini gitu secara detail.
Nah, pada saat presiden mengatakan kaget seperti itu kan kita teringat lagi.
Hal-hal yang.

Sebaiknya tidak terjadi gitu.
Bahkan akhirnya gulirannya ke mana mana.
Oh, ini jangan-jangan ada barter nih dengan RKUHP.
Yang ada pasal penghinaan presiden jangan-jangan.
Jadi larinya ke mana-mana.
Tapi kalau DPR sendiri, Mas Indra.
Menurut saya ini adalah DPR paling cerdas sepanjang Indonesia ada.
Karena baru kali inilah mereka membuat sebuah undang-undang.
Yang benar-benar melindungi diri mereka sendiri.
Ini belum pernah terjadi.
Kurang cerdas apa coba?
Nah, ini akhirnya disetujui juga kecerdasan DPR ini oleh pemerintah.
Waktu itu sempat dikritisi.
Jadi DPR ya kita harus lihat nih orang orang cerdik juga.
Tahu nggak akan dibaca sama pemerintah misalnya.
Kemudian diluruskan aja.
Nah, ini sekarang kita lihatnya dramanya ujungnya ada di mana gitu.
Toh presiden juga kalau saya dengar tidak mau membuat perpu kan.
Nah, itu dia, itu yang akan kita lanjutkan ya.
Karena kita akan coba lihat Undang-Undang Dasar.
Ya, seperti yang tadi disinggung oleh Mas Bayu.
Pasal 20 kita munculkan infografisnya berikut ini.
Baik, kita lihat infografis dari pasal 20 ayat 5 ya.
Undang-Undang Dasar 1945 menyebutkan.
Rancangan undang-undang yang telah disetujui bersama antara pemerintah dan DPR.
Namun tidak disahkan oleh Presiden.
Tetap wajib diundangkan dalam waktu 30 hari.
Sejak RUU itu disetujui.
Disetujui di paripurna ini maksudnya ya.
Jadi tetap
Berlaku selama 30 hari sejak RUU itu disetujui.
Nah, artinya berarti tanpa presiden tanda tangan.
Walaupun presiden menyatakan pernyataan pers di depan publik.
Melakukan apa namanya di akun media sosialnya.
Mendapat sambutan yang luar biasa.
Seolah olah tidak setuju ini artinya kemudian berhenti atau dihentikan.
Karena presiden bisa jadi salah satu apa namanya.
Pembuat juga dari undang undang itu.
Pihak yang bisa membuat undang undangnya juga.
Tetapi pada intinya ternyata tetap berjalan.
Aturan mainnya itu bagaimana kemudian, apa yang bisa dilakukan presiden?
Kalau benar benar undang undang ini tidak disukai masyarakat.
Dan presiden bisa melakukan apa?
Nanti kita ulas lebih lanjut ya Mas Bayu setelah jeda berikut.
tetaplah bersama prime news
Baik, ada kesan atau narasi.
Yang terbangun ketika presiden menolak menandatangani Undang-Undang MD 3.
Maka sambutan dari publik adalah presiden pro pada pemikiran publik.
Yang memang aneh begitu ya melihat pasal pasal kontroversial.
Seperti DPR dinilai akan membangun sebuah rezim yang anti kritik.
Di dalam tubuh DPR.
Akhirnya banyak sekali.
Dan presiden menyatakan itu di depan publik dan mendapat apresiasi.
Itu yang menarik memang.
Nah, pertanyaannya yang menjadi unik ketika ada pasal yang tadi kita tunjukkan.
Pasal 20 ayat 4 Undang Undang Dasar.
Bahwa tanpa persetujuan presiden pun undang undang ini tentang MD 3 tetap akan berlaku dalam.
Rentang waktu 30 hari.
Cukupkah presiden hanya mengatakan saya tidak setuju, saya kaget dengan ini dan tidak mau tanda tangan?
Cukup nggak presiden melakukan itu?
Jadi soal nanti apakah presiden ini cuci tangan, balik badan itu politik lah Mas Hendra.
Satrio yang akan menjawab.
Saya akan bicara aspek ini.
Mudah mudahan presiden kita tidak sedang menganggap bahwa kita sistem Amerika Serikat.
Jangan sampai dianggap ini seperti veto.
Bahwa setelah disahkan di parlemen presiden punya hak veto.
Jadi mudah-mudahan tidak seperti itu ya.
Punya veto maksudnya nggak setuju, jadi nggak berlaku.
Artinya kembali ke parlemen pemungutan suara ulang gitu ya.
Saya ingin menjelaskan gini, Mas Indra.
Akhir drama tadi sebenarnya ada tiga jalan.
Yang pertama sebenarnya kalau sesuai dengan jalur konstitusional pasal 20 ayat 4.
Karena presiden ikut membahas dan memberikan persetujuan.
Maka sebenarnya adalah presiden mengesahkan itu.
Sehingga kemudian atas dasar pengesahan itu kan diundangkan.
Karena di MK itu penguji undang undang terhadap undang undang dasar.
menguji undang undang itu undang undangnya setelah diundangkan
Sudah ada nomor tahunnya.
Jadi sebenarnya presiden kalau mau aspiratif terhadap kepentingan publik.
Maka dia satu sisi bertanggung jawab terhadap tindakannya setuju tadi.
Tapi satu sisi dia juga ingin publik memberikan ruang pada publik untuk menguji ke MK.
Sebagai hak konstitusional warga negara.
Maka presiden segera sahkan secepatnya.
Kenapa sih pimpinan DPR itu ada jangka waktu mengirim ke presiden 7 hari?
Agar ini cepat kemudian disahkan dan diundangkan.
Harusnya opsi yang pertama adalah.
Kalaupun presiden ini aspiratif.
Sebenarnya adalah sahkan segera.
Biarkan publik mencari jalan yang dijamin undang undang dasar ke Mahkamah Konstitusi.
Gini, kalau misalnya presiden akhirnya memang kaget.
Bahkan kita bicara lain lain lagi ya.
Soal hubungan dengan menteri tadi itu soal yang beda.
Tapi merasa kaget misalnya.
Loh, kok begini isinya?
Dan kemudian, oh saya tidak setuju kalau begini.
Ini bertentangan dengan keinginan publik rakyat begitu ya.
Justru yang harus dilakukan adalah segera menandatangani.
Agar menjadi undang undang.
Undang-undang dan publik.
Bisa dibawa ke MK.
Legal standing, obyek pengujian.
Karena percuma tadi.
Mau partai-partai yang uji dari partai baru.
Belum bisa diregistrasi dalam buku registrasi perkara konstitusi.
Karena di situ jelas yang diuji adalah undang undang.
Rancangan ini kan masih rancangan undang undang yang tinggal disahkan dan diundangkan.
Namanya masih rancangan undang-undang yang telah disetujui.
Itu opsi yang pertama.
Sementara opsi yang kedua.
Kalau kita mau lihat sekarang adalah.
Yang pada waktu itu kasusnya hampir sama.
Di situ akhirnya tercapai konsensus.
Bahwa undang-undang pilkada tetap diundangkan.
Meskipun di dalamnya kepala daerah dipilih oleh DPRD.
Publik bereaksi luar biasa.
Bahkan saya pikir hampir sama dengan kejadian saat ini.
Presiden SBY tetap dia akan melaksanakan apa yang dia sudah perbuat.
Yaitu dia sudah menyetujui melalui menteri menterinya di parlemen.
Maka kemudian hari itu diundangkan.
Besoknya kemudian keluar.
Ini sebagai bagian bentuk pertanggungjawaban.
Oke, satu sisi saya mengakui hasil kerja tim saya di parlemen.
Tapi satu sisi saya sangat aspiratif terhadap kehendak publik.
Ini sebuah kegentingan yang memaksa.
Sehingga atas dasar muatan kegentingan memaksa ini.
Ini menjadi penolakan yang luas.
Ini tentu akan menjadi suatu yang kontraproduktif di publik.
Kalau saya lanjutkan maka saya keluarkan perpu.
Hari itu juga setelah saya undangkan.
Artinya ini opsi yang kedua.
Opsi yang ketiga yang sekarang dipilih kan.
Seakan akan presiden kemudian.
Oke, karena saya mendengar aspirasi publik.
Saya tidak akan mengesahkan ini.
Padahal pasal 20 ayat 5.
Tidak mengesahkan tidak punya konsekuensi hukum apa apa.
Malah memperlama publik untuk dapat menguji ke Mahkamah Konstitusi.
Mas Indra, saya perlu jelaskan.
Jangan jangan dugaan yang ketiga ini yang benar.
Lingkaran istana perlu membaca risalah perubahan undang undang dasar.
Munculnya pasal 20 ayat 5 ini.
Jadi gini Mas Indra.
Kalau kita lihat di luar negeri.
Seperti di Belanda, di Jerman.
Presiden ketika itu kemudian ada mengajukan usulan RUU ke parlemen.
Dibahas oleh parlemen.
Itu sebagai perdana menteri.
Itu sebagai kepala pemerintahan.
Sebenarnya pengesahan atau promulgation.
Atau ratifikasi dalam konstitusi Belanda atau di Jerman juga.
Presiden mengesahkan sebagai kepala negara.
Bukan sebagai kepala pemerintahan.
Jadi ini yang sekarang saya harus digaris jelas.
Jadi di Belanda itu ketika parlemen sudah.
Rajalah yang mengundangkan.
Karena rajalah sebagai kepala negara.
Kanselir mengajukan ke parlemen.
Presiden Jerman lah.
Bukan kanselir yang mengundangkan.
Jadi ini adalah kepala negara.
Konteksnya presiden ini sebagai kepala negara.
Jadi di Indonesia karena kita menyatukan kepala pemerintahan kepala negara.
Maka presiden sebagai kepala negara.
Itu sebenarnya wajib mengundang.
Karena dia harus menghormati hasil dari parlemen.
Dan konteksnya bukan presiden di sini sebagai kepala pemerintahan.
Tapi kepala negara.
tapi pasal dua puluh ayat lima ini muncul perubahan kedua
Sebenarnya itu bukan sebagai sebuah alternatif.
Itu bukan hak konstitusional.
Jadi yang kita harus lihat adalah pasal 20 ayat 4.
Kewajiban konstitusional presiden sebagai kepala negara adalah mengundangkan.
Pasal 20 ayat 5 ini adalah sebagai strategi sebenarnya untuk presiden harus.
Tetap tanda tangan.
Tanda tangan. Karena itu kalaupun tidak tanda tangan tetap berlaku 30 hari.
Bukan sebagai hak saya bisa tidak tanda tangan.
Sudut pandangnya di sana ya?
Saya tambahkan satu lagi.
Ayat 5 yang dimaksudkan di sini.
Sebenarnya justru itu kalau kita ingat tahun sembilan puluh tujuh.
Tahun 99 ada Undang-Undang RUU Penanggulangan Keadaan Bahaya.
Sudah setuju di parlemen.
kemudian presiden tidak mengundangnya
Jadi ini sebenarnya memberi kepastian bahwa undang undang RUU yang sudah disetujui bersama itu pasti akan berlaku.
Karena dibahasnya pun bersama ya.
Ya, ini sebagai waktu itu pengalaman RUU penanggulangan keadaan bahaya.
Jadi bukan sebagai hak pasal 20 ayat 5 ini.
Dilihatnya di situ.
Jadi opsi yang paling mungkin adalah opsi pertama sama kedua.
Tapi menurut saya.
Saya secara pribadi mengatakan opsi yang kedua.
Segera undangkan, setelah itu keluarkan perpu.
Karena memang pasal-pasal yang terkait tadi.
Yang dianggap oleh publik itu.
Itu sangat membahayakan demokrasi.
Baik, ini harus dijawab oleh Pak Ifdal Kasim.
Penjelasan panjang lebar dari Mas Bayu tadi.
Sorry Pak, saya garis bawah sedikit.
Kalau tidak menandatangani.
Justru itu kesannya nanti malah mempersulit warga.
Yang ingin menguji materikan undang undang yang dinilai kontroversial ini.
Ke Mahkamah Konstitusi.
Harus menunggu 30 hari dulu begitu, Pak.
Penjelasan dari Mas Bayu ini.
Sebagai seorang akademisi.
Saya kira cukup baik ya.
Secara ketatanegaraan ya seperti itu.
Tinggalkan sekarang opsi yang tersedia bagi pemerintah.
Yang sudah mendapat pengesahan.
Rancangan undang-undang ini.
Secara spontan memang dia menyatakan bahwa.
Saya tidak akan menandatangani dulu.
Masyarakat untuk mengajukan ke MK.
Jadi untuk menuai menuai ini dulu ya.
Apa apresiasi dari publik dulu ya.
Tapi kan masih ada opsi opsi lain yang tersedia yang.
Yang masih dipertimbangkan.
Sebagai jalan keluar dari situasi ini.
Satu pesan dari presiden yang cukup jelas adalah.
Dia tidak ingin kualitas demokrasi itu menurun.
Yang itu sebenarnya bisa dilakukan presiden bersama menterinya saat membahas itu di awal.
Ada.
Tidak turunnya kualitas demokrasi.
Di masa ke.
Presiden ini sebagai kepala negara.
Pernyataan yang sifatnya.
Pertanyaan dari masyarakat melalui media itu.
Ditindaklanjuti lagi ya.
Minta pemikiran pemikiran dari berbagai kalangan.
Sehingga nanti ada opsi yang.
Yang pasti yang akan diambil oleh.
Tapi untuk opsi perpu itu katanya tidak akan diambil oleh presiden.
Itu kan masih dalam wacana ya.
Masih dalam satu.
Pemikiran dari presiden yang.
Satu komunikasi lagi dengan.
kalaupun mengeluarkan perpu tetap harus tangan tangan dulu ya mas bayi
Ini kan masih rancangan.
Dalam waktu 30 hari ini.
Status undang undang ini kan masih rancangan.
Karena begitu dia tidak tanda tangan.
Waktu 30 hari.
Akan menjadi undang-undang.
Setelah lewat waktu 30 hari itu.
Adalah kewajiban dari.
Kementerian Hukum dan HAM memberi nomor terhadap.
Nah, itu baru bisa kemudian.
Baru dia berlaku efektif.
Baru di situ ada.
Langkah-langkah yang akan diambil.
Nah, sebelum waktu 30 hari ini kan masih ada opsi yang tersedia.
Bagi pemerintah untuk mengambil.
Kritik yang berkembang.
Dalam masyarakat terhadap.
Jadi memandang 20 ayat 5 tadi dalam Undang Undang Dasar itu lebih kepada.
Rentang waktu yang diberikan presiden.
Untuk berpikir-pikir akhirnya begitu ya? Bukan.
Bukan tentang waktu, artinya kan.
Waktu kan masih ada bagi presiden.
tidak harus menunggu sampai tiga puluh
Itu tadi yang sebenarnya dikritisi Mas Bayu.
Bukan dipandang sebagai hak konstitusi dari presiden.
Ininya itu bukan hak konstitusional.
Yang 30 hari itu.
Karena itu kan.
Apa yang dikatakan oleh Mas Bayu bahwa.
Itu sebetulnya untuk mengunci.
Agar tetap berlaku.
Kalau presiden tidak mau tanda tangan.
Undang undang tetap berlaku.
Nah, artinya kan itu satu imperatif.
Presiden harus menandatangani undang.
Secara bersama itu.
Ada opsi yang.
Konten dari RUU ini masih bermasalah.
Dan tidak diterima secara.
Luas oleh masyarakat.
Pemerintah punya opsi lah.
Nah, salah satu opsi yang tersedia di.
Membiarkan itu 30 kemudian baru.
Kan pemerintah juga bisa.
Mengambil sikap terhadap.
Oke, kita lihat ke depannya nanti seperti apa ya.
Pak Ifdal nanti sebagai penutup.
Singkat saja Bang Hendri Satrio.
Pelajaran penting lagi-lagi yang harus bisa diambil.
Dari soal ini? Apakah ini memang lagi-lagi
Kelalaian atau miskomunikasi.
Ataukah ini sengaja didesain agar menarik simpati publik?
Di tahun politik.
Karena ini jadi ke mana mana begitu ya.
Sebetulnya kan yang di highlight aja kita sering salah.
Sebetulnya kan ini nggak ada kata-kata anti kritik gitu.
Ini tidak boleh merendahkan DPR.
Tapi kan kebetulan ada beberapa.
Yang menurut saya lebih urgent.
Untuk dibahas seperti penambahan.
Kursi DPR tadinya mau nambah satu.
Kemudian jadi tambah tiga gitu kan.
Tapi intinya adalah begini.
Mungkin pada saat.
Jadi saya takutnya presiden selalu mempertimbangkan.
Semua keputusannya itu.
Jadi pada saat kalian.
Bahaya Pak, rusak Pak. Itu kalau tanda tangan Pak, langsung jeblok Pak.
Terus opsi dua.
Ini secara pencitraan bagus Pak.
Cuma agak ribet, Pak.
Jadi Bapak tanda tangan, habis itu Bapak.
Keluarin perpu, Pak. Opsi yang ketiga gimana? Ya ini paling aman sebenarnya secara pencitraan, Pak.
Jadi kalaupun ada gugatan-gugatan publik.
Ya itu kan saya nggak tanda tangan.
Cuma karena kewajiban undang-undang itu.
Nah, inilah yang menurut saya.
Seharusnya bisa dihindari.
Tapi lagi-lagi seperti pembicaraan kita awal.
Masalah miskomunikasi ini tidak perlu jadi legend.
Tidak perlu berlangsung terus menerus.
Segera diperbaikilah masalah-masalah ini dan.
Kemudian komunikasi antara lembaga.
Juga harus dipertegaskan.
Mudah-mudahan ini segera tercapai.
Sebuah solusi yang terbaik.
Buat negara ini.
Baik, terima kasih Bang Hendri Satrio, Pak Ifdal Kasim.
Dan juga Mas Bayu Dwi.
Langkah yang akan diambil presiden tadi.
Sesuai opsi yang disediakan Mas Bayu tadi.
Kita akan lihat mana yang akan dipilih.
Setelah jeda berikut.
menghadapi pemilu dua ribu sembilan belas
Partai Persatuan Pembangunan.
Dari awal sudah menegaskan akan kembali mencalonkan.
Joko Widodo sebagai presiden.
Berpengaruh pada perolehan suara partai. Namun P3 masih menyisakan bara konflik internal.
Yang ternyata belum juga berakhir.
Bagaimana P3 mengarungi tahun politik kali ini?
Dengan Ketua Umum Partai Persatuan Pembangunan.
Akan kami hadirkan setelah jeda.
Cnn Indonesia Prime segera kembali.